Saya yakin ada yang tidak beres dengan si Jono, Bu.
Benar, Pak. Tini biasanya selalu menepati janji.
Tapi tadi malam dia tidak datang ke pengajian.
Kalau begitu, aku coba menengoknya ya, Bu.
Aku berangkat dulu ya, Bu.
Sebenarnya aku sudah lama pengen ketemu kamu.
Tapi nunggu waktu yang bagus.
Terus terang, Pak.
Sebenarnya saya iri dengan dagangan Bapak.
Dagangan Bapak selalu laris dan laku terus.
Jualan itu mesti ada syaratnya, no.
Supaya kita banyak pelanggan.
Dagangan kita laku keras.
Orang-orang yang jualan di pasar ini, Nok.
Semuanya pakai penglaris.
Tanpa penglaris, No, mustahil bisa sukses.
Terbukti kan kamu bangkrut?
Aku ada perlu sebentar ya.
Aku tinggal dulu.
Kalau kamu perlu ilmu penglarisan.
Kamu temui aku.
Nanti aku kasih tahu tata caranya. Ya.
Aku tinggal dulu ya. Iya, Pak. Menurut Umar bin Khattab, ada 9 iblis.
Untuk menggoda dan menjerumuskan manusia ke lembah.
Kenistaan. Salah satunya adalah iblis.
Jailatun yang bertugas untuk menjerumuskan para
Dagang agar berdusta. Melakukan.
Ini uang 1 juta.
Kamu pakai saja dulu.
Tidak usah pinjam.
Nanti malah jadi beban pikiran kamu.
Utang suamimu ke si Dirun.
Jangan bikin keributan lagi, malu.
Terima kasih, Bude.
Nanti malam ada pengajian di Pak Mantri.
Ajak sekalian si Jenny.
Kamu sudah lancar.
Berani-beraninya pinjam uang sama Pak De.
Aku nggak meminjam, Pak.
Bude yang memberikannya.
Karena aku nggak mau kalau Bapak bertengkar gara-gara uang.
Yang namanya utang kan harus dibayar.
Bukan urusan kamu.
Aku tuh cuma pengen bisa ngebantu suami.
Aku nggak tega ngeliat kamu gelisah terus.
Kamu sadar gak sih, Pak?
Ini hakikat dari sebuah perkawinan, Pak.
Kita sebagai suami istri.
Kalau ada masalah harus saling mendukung.
Kamu jangan berkhotbah.
Saya tambah pusing.
Saya tidak mau ketemu si Dirut.
Bisa-bisa dia aku bunuh.
Nanti aku saja yang ke rumahnya.
Nanti malam kita diundang ke pengajiannya Pak Mantri.
Kita datang ya, Pak.
Ah, nggak ada waktu.
Ntar dimarahin Kanjeng Ratu. Ah.
Terima kasih, Pak.
Aduh, ada apa ini tumben-tumben ini?
Saya kemari mau nanya tentang ilmu pewarisan, Pak.
Kenapa muka Bapak seperti
Kamu gak usah takut.
Aku ini menjadi pengikut Putri Gunung Kawi.
Nah, dari sana itu aku dapat ilmu penglarisan.
Sehingga aku menjadi orang yang kaya.
Karena daganganku selalu habis terjual.
Dengan ilmu pengelarisan, kamu tidak akan lagi bangkrut.
Dan yang paling penting, kamu akan terbebas dari utang piutang.
Kecelakaan besarlah bagi orang-orang yang melakukan perbuatan curang.
Jono, intinya adalah bahwa orang harus jujur dalam berdagang.
Eh John, utang kamu sudah menumpuk.
Pokoknya hari ini kamu harus selesaikan utang kamu.
Kamu kok malah bengong?
Aku tahu kamu masih bimbang.
Dan kamu akan berangkat sendiri ke Gunung Kawi.
Setahu

Ilmu penglaris itu selalu minta tumbal.
Tumbalnya itu biasanya keluarga dekat.
Saya tidak memberikan tumbal.
Saya sangat menyayangi keluarga saya.

Tapi tadi malam dia tidak datang ke.
Nengoknya ya, Bu. Aku berangkat dulu ya.
Bu, kok Andi tidak pergi sekolah?
Andi sudah berangkat duluan.
Bapak belum bangun.
Katanya dia ada piket.
Di sekolahnya hari ini.
Aku tuh gak enak sama Pak De dan Bude.
Semalam itu kan kita diundang.
Bapak malah ngeluyur.
Pengajian hanya menghabiskan waktu.
Jangan ngomong begitu, Pak.
Seharusnya kita tuh nggak boleh lalai.
Supaya kita bisa lebih tabah menghadapi cobaan hidup.
Eh, denger ya.
Selama ini saya rajin mengaji.
Tapi kenyataannya apa?
Semua barang dagangan saya busuk.
Dan sekarang saya bangkrut.
Masya Allah, Pak.
Itu kan hanya ujian dari Allah.
Pasti ada hikmah dibalik semua itu.

Jangan salahkan saya kalau saya mulai malas mengaji.

Pak.
Nyebut, Pak, istighfar.
nyebut pak istighfar
nyebut pak istighfar
nyebut pak istighfar
Loh, ada Pak D.
Mau ngapain pagi-pagi datang kemari?
nih ada pak d
Aku
Ada apa, Pak?
Ada Pak D.
Tolong kamu kasih tahu.
Nanti uangnya akan segera dikembalikan.
Pak D bukan mau menagih uang.
Aku tidak berutang kok.
Uang itu pemberian Bude, Pak.
Kenapa kamu ketakutan?
Jangan banyak ngomong. Pak, ini kopinya diminum dulu.